Apa kamu nggak tahu tuh?
Kalau polisi di luar sana bisa nangkap saya.
Gara-gara kemarin kecelakaan.
Dan si Ika meninggal.
Mending saya ambil aja dompet ini.
Nah, ini ada duit.
Mending duit ini saya bawa kabur aja.
Kampung sini kan.
Aduh, Bu Ranti mah kayak dijelasin.
Pantesan Pak Rete nggak mau copot jadi RT.
Kasiannya keluarganya Kak Ika.
Gara-gara teror hantunya Kak Ika.
Semua warga jadi korban.
Kalau kata pepatah sih.
Itu udah jatuh ketimpa tangga.
Kita nggak bisa diem aja.
Kita harus bertindak.
Banyak sih yang bisa kita lakuin.
Aku tahu caranya.
April bener kan?
Di sini tempat kecelakaannya.
Iya, ini kan kilometer.
Aku yakin pasti hantunya Kak Ika muncul di sini.
Kan dari cerita supir angkotnya Pak RT.
Hantunya Eka Ika itu muncul terus di sini.
Udah, kalau gitu kita tungguin aja Yuli.
Kalau dia misalkan jahat sama kita gimana?
Kalau dia berniat jahat, pasti dia udah nyerang kita di sini.
Yaudah, kita ikutin aja.
Siapa tahu dia mau kasih tahu jasadnya dia di mana.
Kamu yakin ini nggak bahaya?
Aku takut kalau ini cuma jebakan buat kita.
Aku yakin banget pasti dia mau ngasih tahu sesuatu buat kita.
Ya udah, kita.
Mana hantunya?
Kayaknya serius banget.
Kita ke sana yuk. Ayo. Bang Jimo mendingan ngaku deh. Bang Jimo.
Keberadaan Bang Jarwo di mana? Aku ini istrinya, Bang. Aku berhak tahu di mana Bang Jarwo berada.
Mbak E, jujur ya. Nih, jujur ya. Saya nggak mau ikut campur sama urusan rumah tangga sampean. Saya
Udah bantu sebisa saya, Mbak. Ya udah, kalau gitu saya permisi dulu ya. Bang. Ya, udah. Assalamualaikum. Eh, Bang.
Gimana? Apa kamu sudah ketemu anak dan istri saya? Kamu bilang apa ke mereka? Aku udah bilang.
Apa-apa. Tapi yang jelas mereka marah sama sampean dan mereka nggak mau maafin sampean.
Terus gimana lagi?
Mendingan sampai menyerahkan diri. Hah? Ya toh? Sebagai teman, aku udah bantuin kamu sebisa aku.
Aku nggak mungkin ngumpetin kamu terus, Wo. Karena apa? Karena setiap hari hantunya Ika itu.
Neror aku terus. Iya, saya akan pergi dari rumah ini. Dan saya janji, saya nggak akan merepotkan.
Kamu lagi. Wo, Jarwo. Mau sampai kapan sampai ngumpet kayak gini terus? Eh? Yang gentle dong.
Mendingan sampean keluar, sampean kasih tahu sama orang-orang apa yang terjadi sebenarnya.
Sampean kan laki-laki, jangan pengecut.
Kamu ngomong, kamu bilang saya pengecut.
Kasih tahu ayah kamu sama semuanya.
Ali! Bella!

Keterlaluan.
Hanya teman, pakai nyuruh.
gara gara kemarin kecelakaan
Gara-gara kemarin kecelakaan.
Dan si Ika meninggal.
Ah.
Saya ambil aja dompet ini.
Nah, ini ada duit.
Mending duit ini saya bawa kabur aja.
nah ini ada duit ini saya bawa kabur aja
Ampun. Jangan.
Jangan, Kang. Ampun.
Jangan. Jangan ganggu aku. Om RT.
Itu Ali sama Bella ditangkap hantu.
Bagaimana cara ditangkap sama hantu?
Ih, pakai nanya bagaimana?
Di mana ditangkapnya, April?
Kenapa jadi pada nanyain sih?
Mendingan sekarang kita susulin aja mereka.
Itu teh anak saya si Ali.
Ayo April tunjukin jalannya.